Bagaimana kondisi terkini di Cianjur pasca gempa bermagnitudo 5,6 yang mengguncang? Bergabung melalui sambungan telepon jurnalis Transmedia Gani Aris.
Selamat malam, Gani.
Selamat malam, Tiffany.
Gani, bisa Anda jelaskan kepada kami posisi Anda saat ini berada di mana?
Kemudian apa update yang bisa Anda berikan?
Ya, terima kasih Fani.
Bisa saya sampaikan tepatnya.
Jam 6 sekarang ini saya berada di depan rumah sakit gerbang utama Rumah Sakit Cianjur.
Sementara lalu lalang ambulan yang masuk ke dalam maupun yang keluar dari rumah sakit.
Ini 5 menit, 10 menit keluar masuk.
Ini mengangkut korban yang akibat gempa reruntuhan tadi.
Nah, tepat di depan.
Ini beberapa ambulans yang datang mengangkut beberapa korban luka berat, ringan maupun korban meninggal.
Baik, Gani, apakah rumah sakit yang menangani atau fasilitas kesehatan yang menangani korban yang terkena dampak gempa ini hanya berada di tempat Anda sekarang saat ini?
Atau ada beberapa lokasi lainnya yang memang dikerahkan untuk penanganan bagi korban?
Ya, untuk penanganan.
Korban yang luka berat maupun yang luka ringan.
Ini rumah sakit menyediakan tenda-tenda di luar ruangan rumah sakit.
Ini mungkin untuk penanganan yang lebih serius.
Karena sampai saat ini jumlah korban yang berdatangan ke rumah sakit Cianjur ini terus berdatangan.
Gani, apakah dari pengamatan Anda di lapangan ketersediaan
Fasilitas kesehatan, kemudian juga tenaga kesehatan yang dikerahkan untuk penanganan korban gempa cukup bisa mengakomodir?
Karena mengingat tadi Anda sampaikan korban yang datang ke rumah sakit Anda berada sekarang memang masih terus bertambah.
Ya, pantauan kami di lapangan di ini untuk penanganan pihak korban masih ditangani, masih dalam penanganan.
Selain rumah sakit, ini pekerja pekerja medis, baik dari dalam rumah sakit maupun puskesmas-puskesmas yang berada di Kabupaten Cianjur, terus berdatangan untuk membantu.
Untuk membantu melakukan.
Penanganan terhadap korban-korban yang luka-luka.
Dari yang Anda dapatkan, informasi yang Anda dapatkan, Gani, prediksi potensi kerusakan akibat gempa ini?
Halo, iya, Gani, dari informasi yang Anda dapatkan, prediksi potensi kerusakan yang diakibatkan oleh gempa.
Potensi kerusakan yang saya pantau di lapangan, ini beberapa rumah maupun perkantoran ini tampak rusak berat.
Ada yang ambruk dan juga ambruk dan tembok-tembok rumah sampai retak-retak. Dan pantauan.
Untuk sementara seperti itu.
Evakuasi di lapangan berarti juga masih terus dilanjutkan ya, Gani, sampai
Dengan pukul 6 atau sore hari ini ya?
Ya, untuk penanganan evakuasi terus korban.
Terus berdatangan yang diangkut oleh ambulan. Sekian.
Oke, Gani, mengingat potensi kerusakan tadi seperti yang Anda sebutkan,
Permukiman warga, bangunan, gedung, dan lain sebagainya.
Artinya bagaimana dengan penyediaan lokasi pengungsian bagi warga?
Atau masyarakat yang terdampak gempa.
Nah, untuk pantauan saya di lapangan.
Tadi belum semuanya tercek ke lapangan.
Karena tadi saya fokus di titik longsoran.
Jalan Penghubung Nasional Cianjur, Jakarta.
Terdapat di sana juga banyak korban yang masih tertimbun.
Oke, bagaimana ketersediaan pasokan listrik?
Kemudian infrastruktur seperti jalan.
Yang menuju ke Cianjur.
Apakah bisa Anda lebih jelaskan kepada kami kondisinya?
Ya, untuk penerangan listrik.
Tampak tadi terlihat sejumlah karyawan PLN terus membenahi.
Dan memperbaiki saluran saluran listrik.
Untuk menerangi dan bisa lancar evakuasi di beberapa titik.
Harus membenahi ya.
Apakah Anda masih merasakan gempa susulan yang terjadi di Cianjur?
Sampai saat ini tidak, Tiffany.
Kita akan terus pantau bagaimana perkembangan penanganan pasca gempa.
Yang mengguncang Cianjur.
Terima kasih jurnalis Transmedia Gani Aris.
Melaporkan langsung dari Cianjur, Jawa Barat.